Sama Aksan Mama sebagai itu. Sekarang sama Adrian, kok sama aku enggak ya? Ada aja ya cerita ya kalau emang anak sosial kamu pasti. Ma. Hai, Gilang. Yan, Mama udah selesai belanjanya? Iya, Mama.
Baru aja nyampe. Saya aja nih sampai sekarang nih masih shock loh. Deg-degan nggak berhenti-berhenti loh. Tapi sebagai orang kepercayaan.
Ibu kalian, saya akan menjalankan amanatnya sebaik-baiknya.
Semua akan aman-aman aja.
Kalian tenang aja.
Kita tuh lagi sedih gara-gara kepergian Mama.
Kalau misalkan harus milih juga.
Kita lebih milih mama.
Udah lah, Mer.
Kamu tidak boleh bergaul dengan orang sembarangan, Lia.
Kamu tuh pimpinan perusahaan yang besar.
Dia dijemput nggak tuh anak ya?
Kok belum nyampe sih?

Jangan.
Mau nyopet?
Ampun, Tante. Ini tasnya, Tante.
Terima kasih Adrian, untung ada kamu sayang. Kamu nggak apa-apa kan?
Banyak yang penting di dalam tas ini, Adrian.
Terima kasih banyak ya.
Sar, sini, sini. Gimana? Semuanya lancar?
Beres, Bu, semuanya beres.
Yang pasti surat wasiat lama nggak jadi dibacain.
Tapi katanya belum bisa ada pengalihan sebelum surat ibu dibuktikan keasliannya.
Bodoh. Ya jelas itu asli lah. Orang aku sendiri yang nulis kok.
Iya. Wah, mantep juga nih ibu nih. Hebat banget.
Sari, tapi kamu tetap harus ingat. Kamu tidak punya hak atas uang itu.
Karena itu tetap punya saya.
Ya enggak, Bu. Ibu mah tenang aja. Saya emang kagak berani macem-macem.
Masa saya mau macem-macem sama ibu ntar di gitu.
Enggak, tenang aja, Bu.
Baguslah kalau begitu.
Mama udah selesai belum ya belanjanya?
Yang bener sih kamu kayak gitu.
Ya, iya Tante. Jadi kejadiannya tuh kayak gitu.
Ya terus palanya temen aku benjol.
kau sama triang
Itu sama Aksan, Mama sebahagia itu.
Sekarang sama Adrian.
Kok sama aku enggak ya?
Ada aja ya cerita ya.
Kalau emang anak seusia kamu pasti.
Mama udah selesai belanjanya?
Iya, Mama baru aja nyampe nih, sayang.
Kalau kamu tahu tadi kejadiannya.
Aduh, Mama bikin shock banget deh.
Ini tas mama hampir dirampok.
Untung aja ada Adrian nih yang nolongin Mama.
Enggak, tante.
Saya permisi ya.
Sekali lagi makasih ya.
Tapi jangan di sini.
Nanti kalau bodyguard aku tahu.
Aduh, ribet banget.
Atau jangan-jangan udah makan ya?
Yaudah, kalau gitu kita duduk-duduk aja ya.
Kenapa sih, Yu?
Aku tuh gak mau kena masalah.
Lebih baik kita nggak usah deket deh.
Sekarang kan kita juga udah beda.
Semua itu kenapa sih?
Waktu itu Adrian.
Sekarang kamu.
emang kenapa sih
Mentang-mentang aku punya uang banyak.
Terus kalian ngejauhin aku.
Hah? Terus kalian ngebeda-bedain?
Aku tuh gak berubah, Yu.
Aku tuh masih sama.
Eh, lo ngapain sih berisik amat?
Kok mukanya sedih begini?
Ayo, udah lo nggak usah kerja lagi di sini.
Ntar lagi juga lo jadi orang kaya.
Pulang aja, Bu.
Ibu tuh kenapa sih?
Dari kemarin ngomongnya kayak gitu terus.
Maksudnya itu apa sih, Bu?
Lo kagak usah banyak tanya.
Udah, pokoknya mulai sekarang hidup kita kagak akan susah. Udah pulang aja. Emang lu doang yang bisa kayak mendadak. Ayo pulang. Saya dan tim sudah memeriksa surat ini dan sudah.
Meneliti keasliannya.
Jadi sekarang ibu kamu di penjara gara-gara dia dituduh bunuh Ingrid.
Padahal ibu kan gak salah apa-apa.
Dia tuh gak berbuat apa-apa.
Dia kan nggak mungkin bertahan di penjara, Om.
Lia, kamu tenang aja dulu ya.
Om akan bantu kamu sama ibu kamu.
Ya, kamu tenang aja dulu.
Sekarang semuanya lebih bagus.
Ranti di penjara.
Berarti nggak akan ada lagi teman-temannya.
Lia juga sendirian.